Sementara itu, sekitar pukul 10 lebih 30 menit waktu Indonesia Timur, Kapolda Papua Barat Brigjen Pol Heri Rudolf Nahak berusaha menenangkan mahasiswa dan juga masyarakat dalam aksi demo yang digelar.
Heri meminta mahasiswa dan masyarakat tidak merusak dan memukul siapa pun.
Saya datang ke sini untuk bersama-sama dengan Bapak, dengan adik-adik semua.
Apa yang terjadi di Jawa sana, saya yakini memang sudah menyakiti hati kawan-kawan semua.
Saya pun ikut merasakan sebagai orang yang sekarang bertugas di sini.
Kami semua jajaran akan ikut mengamankan kegiatan yang adik-adik semua kerjakan.
Saya hanya berharap satu, bahwa kita tidak melakukan pengerusakan atau pemukulan terhadap siapa pun.
Ini saya minta adik-adik semua adalah orang-orang terpelajar yang paham betul bahwa melakukan itu akan membuat suasana menjadi lebih tidak baik.
Suarakan ini supaya didengar di sana.
Ini suara anak-anak Papua.
Supaya tidak ada lagi hal-hal seperti ini.
Supaya tidak terjadi lagi hal-hal seperti ini.
Jadi kita sama-sama kalau kita.
Menuju ke sana, kita sama-sama.
Ya, akan dikawal oleh kami.